Hingga Selasa pagi, pencarian korban reruntuhan bangunan minimarket di Jalan Ahmad Yakin,
Kilometer 14 Kecamatan Gambut, Kabupaten Banjar, Kalimantan Selatan terus dilakukan.
Berjibaku dengan waktu, petugas berperalatan lengkap berupaya mengangkat puing-puing reruntuhan secepat mungkin.
Guna menemukan tiga korban yang masih tertimbun.
Usaha petugas membuahkan hasil.
Sekitar pukul 8 pagi, dua korban berhasil dievakuasi.
Naas, satu di antaranya meninggal dunia.
Korban tewas merupakan pengunjung minimarket.
Sementara perkiraan jumlah adalah 16 orang.
Dan yang berhasil kita evakuasi ada 11 orang.
Dan 3 orang itu dinyatakan sudah meninggal dunia.
Dan 8 orang itu dinyatakan selamat dan luka-luka ringan. Demikian.
Insiden ambruknya bangunan minimarket 3 lantai ini.
Terjadi Senin sore jelang waktu berbuka puasa.
Kapolda Kalimantan Selatan menyebut.
Saat kejadian terdapat 16 orang.
Terdiri dari karyawan dan pengunjung yang berada di dalam bangunan.
Upaya penyelamatan seluruh korban pun digelar maraton siang dan malam.
Dugaan sementara penyebab bangunan ambruk karena umur bangunan yang sudah tua sekitar 20 tahun.
Tim Liputan CNN Indonesia.